Di sini kaki aja ini, pas dengkul sini, yang pada besut ininya apa celana. Yang penting saya
Masih sehat, saya bisa bantu dia. Dia cari dapat rezeki sedikit ya alhamdulillah, nggak dapat yang.
Apa-apa. Di usia senjanya, Panut masih setia dengan pekerjaan yang menghidupi ia dan keluarganya.
Selama puluhan tahun, yakni sebagai pedagang asongan. Lem berapa lem? Sebelum berjualan, pagi ini pria berusia 71 tahun.
Itu terlebih dahulu membeli aneka barang di salah satu toko langganannya di Pasar Jatinegara, Jakarta.
Tak peduli panas terik atau hujan lebat, sejak pagi hingga malam menjelang, Abah Panut berjalan.
Kaki belasan kilometer. Berkeliling menjajakan dagangannya di sekitar Jatinegara sampai kawasan
Matraman. Sebetulnya Abah sempat menjadi pedagang asongan minuman yang menghasilkan rupiah lebih.
Banyak. Namun seiring bertambahnya usia, pundak, pinggang, dan kaki Abah lebih mudah sakit. Soalnya.
Kalau minuman itu kan kita berat ya, satu berat, kedua kali kita basah terus. Kan harus ada es, harus.
Dingin kalau siang itu. Orang kalau orang minum kalau nggak dingin nggak mau, banyak kan. Bila nasib.
Sedang berpihak padanya. Sehari Abah bisa mengantongi untung bersih Rp100.000. Namun pandemi yang
Membuat lebih sedikit orang beraktivitas di luar, Abah kini hanya mengantongi tiga.

Itu pun belum dipotong biaya naik angkot pulang pergi. Sehingga tak jarang ia menahan lapar.
Walau telah bekerja hingga hampir malam. Berjualan di kawasan yang ramai aktivitas lalu lalang.
Kendaraan membuat Abah harus berhati-hati. Bukan satu dua kali Abah tersenggol motor yang melintas.
Pernah itu jatuh. Nah itu kita udah kita istilahnya gimana ya, bandel gitu ya. Kita bandel.
Kita nggak kita rasain lagi, langsung jatuh. Pernah sekali itu. Abah Panut dan anak.
Istrinya tinggal di rumah kontrakan sederhana di kawasan Pondok Gede, Bekasi, Jawa Barat. Abah dan
Sang istri dikaruniai seorang anak perempuan setelah 17 tahun menanti keturunan. Namun anak
Semata wayangnya itu menghadap Sang Khalik pada 2016 karena sakit tifus. Nggak ada yang bantu, nggak.
Ada yang nolongin. Ya dari saudara, emang saudara orang nggak punya semua ya. Udah saya tanggung.
Jawab sendiri sebisa-bisa saya ngurusin anak sakit, nyekolahin anak dua sampai selesai.
Semua saya pahit getirnya saya telan sendiri.
Wanita yang juga bekerja sebagai asisten rumah tangga ini kini hanya memiliki Abah untuk.
Menemaninya dari hari ke hari. Setiap hari ia berdoa agar Abah diberi keselamatan ketika mencari nafkah.
Untuk keluarga. Ia masih trauma karena Abah beberapa kali mengalami kecelakaan ketika.
dahulu berdagang menggunakan sepeda terakhir jatuh di asrama haji itu ban sepeda katanya diatas dia itu

Itu di got kan got segini dalamnya.
Sepedanya sampai bengkok.
Abah Panut dan sang istri memiliki harapan.
Senantiasa diberi kesehatan oleh Sang Maha Kuasa.
Agar ia dan sang istri tercinta tetap bisa bekerja.
Dan saling menjaga di hari tua mereka.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.